Presiden Joko Widodo dipastikan belum akan mengumumkan nama menteri dalam waktu dekat walau dua perusahaan.
Dua perubahan nomenklatur kementerian telah disetujui DPR pada 9 April lalu.
Menteri Sekretaris Kabinet Pramono Anung mengatakan hal ini terkait rencana Presiden.
Sementara Menteri Sekretaris Negara Pratikno memastikan Presiden belum akan mengumumkan nama menteri.
Menurut Menteri Sekretaris Negara Pratikno, pada Rabu 21 April, Presiden Joko Widodo melakukan kunjungan kerja ke Provinsi Jawa Barat.
Jadi besok ada apa enggak, Pak?
Ada Pak Presiden ke Jawa Barat.
Besok Presiden kunjungan kerja.
Jadi dipastikan besok nggak ada?
Tuh udah yang ngomong yang paling ini loh, berdua loh.
Jadi dipertegas lagi ya Pak, tidak ada reshuffle Pak?
Besok Presiden ke kunjungan Jawa Barat.
Jadi kalau ada pertanyaan, kan dua nomenklatur kan sudah siap, semua sudah disetujuin.
Ini bulan ini atau setelah Lebaran?
Enggak, ditunggu aja.